Presiden Joko Widodo meresmikan sejumlah infrastruktur penunjang di kawasan wisata Labuan Bajo.
Yang masuk ke dalam proyek destinasi wisata super prioritas.
Sejumlah infrastruktur seperti 8 ruas jalan, pelabuhan kapal pinisi untuk wisata bahari,
Taman Nasional Komodo, hotel dan tempat belanja telah rampung dikerjakan.
Dengan ditemani Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi,
Menteri PUPR Basuki Hadi Mulyono, Menteri BUMN Erick Thohir,
Menko PMK Muhajir Effendi dan Menseskab Pratikno.
Joko Widodo meresmikan infrastruktur penunjang pariwisata di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur pada Kamis siang.
Sejumlah sarana penunjang pariwisata seperti pelabuhan, 8 ruas jalan,
Pusat belanja oleh-oleh serta souvenir, penginapan, kreatif hub.
Plaza City Walk, Amphitheater, dan kawasan wisata terpadu telah rampung dikerjakan.
Presiden juga mengatakan.
Kawasan Labuan Bajo nantinya akan disiapkan sebagai lokasi penunjang KTT G20 dan juga KTT ASEAN.
Joko Widodo juga meminta promosi pariwisata secara masif untuk menarik wisatawan.
Pembangunan berbagai infrastruktur untuk pendukung pariwisata di Labuan Bajo telah selesai.
Dan Labuan Bajo telah
Siap untuk menyambut kedatangan para wisatawan.
Presiden Joko Widodo juga meresmikan penggabungan atau holding PT Pelabuhan Indonesia Persero atau Pelindo.
Di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Penggabungan Pelindo telah dinantikan Presiden selama 7 tahun ini. Sebagai negara maritim, simpul
Menurut Presiden masih ada ketidakefisienan proses logistik di Indonesia.
Sehingga biaya logistik di tanah air masih jauh tertinggal oleh negara-negara tetangga.
Yang biasa logistiknya hanya 12%.
Sedangkan Indonesia 23%.
Jokowi berharap dengan pembangunan infrastruktur baik jalan, pelabuhan maupun bandara.
Produk-produk Indonesia dapat bersaing dalam harga dengan produk negara lain.
7 tahun yang lalu sudah saya perintahkan saat itu ke Menteri BUMN.
Ke seluruh.
saya berharap dengan para penduduk
Direktur Utama Pelindo 1, Pelindo 2, Pelindo 3, Pelindo 4.
Untuk segera mengholdingkan Pelindo ini.
Saya tunggu-tunggu 7 tahun.
Sudah dimulai, oke, kalau enggak diholdingkan transisinya ada, virtual holding.
Dilakukan virtual holdingnya.
Holdingnya belum ketemu.
Dan hari ini alhamdulillah tadi sudah disampaikan oleh Dirut Pelindo, Pak Arief.
Sudah terjadi Pelindo 1, Pelindo 2, Pelindo 3, Pelindo 4.
Menjadi PT Pelindo atau PT Pelabuhan Indonesia.